Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Perikanan DKI memprediksi.
Ada lebih dari 100 ribu kucing yang tersebar di seluruh penjuru Jakarta.
Sebagai informasi, saat melahirkan, kucing bisa memiliki 4 hingga 12 ekor anak.
Hal inilah yang membuat pemerintah setempat berupaya mencegah ledakan populasi kucing.
Dan munculnya rabies.
Tingginya jumlah kucing liar di ibu kota membuat kelompok relawan peduli kucing terus bermunculan.
Ada yang melakukan sterilisasi, namun tidak sedikit juga yang berfokus pada perawatan kucing terluka dan terlantar.
Salah satunya rumah kucing di Jalan Swadaya, Kota Bekasi, Jawa Barat yang berdiri sejak 2006.
Berdasarkan laporan warga, ada dua kucing terluka di kawasan BKT.
Namun aksi penyelamatan tidak semudah yang saya bayangkan.
Kucing kerap berpindah tempat atau bersembunyi di lokasi yang sulit dijangkau.
Butuh waktu hingga setengah jam untuk menemukan kedua kucing yang terluka tersebut.
Mereka bersembunyi di gorong-gorong.
Kucing-kucing tersebut lantas dibawa ke shelter untuk perawatan.
Namun bila lukanya cukup parah, maka akan dirujuk ke dokter hewan. Dua kucing laporan lumayan setelah sekian lama kira ketemu juga. Sama ya matanya ya, aduh.
Rumah tiga lantai inilah yang menjadi tempat tinggal bagi lebih dari 300 kucing liar.
Kucing yang kami temukan hari ini dibersihkan terlebih dahulu.
Bagian matanya yang terluka parah. Nih anaknya. Loh, ini enggak.
Apa-apa Bang disatuin.
Memang begitu, Mas. Kalau misalnya kucing misalnya umuran.
Kalau misalnya baru nyampe, indukannya lagi.
Kadang langsung ngedeketin.
Pemirsa. Memang seperti dugaan awal, butuh waktu, tidak bisa langsung ya Bang ya.
Dia belum mau sekarang, tapi dia ngobrol dulu sama kitten-kitten yang lain.
Ya kan, dilihatin.
Yang ini mau, yang ini mau.
Wah. Tolongin ya. Yang ini mau.
Induk kucing akan menjilat anaknya untuk menunjukkan rasa aman dan sayang.
Ini yang baru kita rescue tadi.
Dan kalau sudah beberapa hari harapannya bisa seperti ini.
Sudah sehat, sudah bersih.
Ini yang udah versi bersihnya.
Tapi ini masih belum full ya.
Ini masih ada perawatan lagi di bagian mata.
Tapi kira-kira seperti ini kalau sudah beberapa hari dirawat.
Meski terlihat sehat dan bugar pada awal masuk ke penampungan,
Sebagian besar kucing yang dirawat di sini dalam kondisi memprihatinkan.
Kucing yang ada di kandang berarti sedang dalam masa perawatan.
Sementara yang kondisinya sudah membaik akan dibiarkan di lantai satu rumah ini.
Nah, kita bersihkan kandang supaya mereka lebih nyaman.
Pembersihan kandang bisa dilakukan 2 hingga 3 kali sehari.
Oh ya pemirsa.
Saya pun terpaksa menahan nafas saat membersihkan kandang ini.
Aduh. Nggak bau, Bang?
Udah terbiasa, saya nggak bohong pemirsa.
Ini baunya, ini kayak lagi parfum.
Tapi taruhnya tuh di ujung hidung dan dalam kondisi yang sangat-sangat intens baunya.
Oke, setelah kandang bersih kita lanjut ke perawatan rutin kucing.
Ini nih si kucing yang dapat jadwal rawat rutin.
Wah, kambing ya berarti artinya.
Wedus itu artinya kambing.
Ini dinamain wedus karena sifatnya dia suka mengumpet-ngumpet.
Kadang-kadang bulunya juga suka ikal-ikal gitu karena dia suka gimbal ya bang ya.
dia suka ngumpetin tempat yang jorok yang kotor

Padahal baru dimandiin biasanya 3-4 hari udah akan berkubang-kubang lagi, berkotor lagi.
Dan yang kayak gini harus dapat treatment khusus biar nggak gampang sakit, apalagi jamuran dan kutuan.
Sedikit informasi pemirsa.
Saat diselamatkan pada 2016 lalu, Wedus mengalami luka parah di bagian mata.
Dokter hewan kemudian melakukan operasi pengangkatan mata atau enukleasi.
Nah, ini kita harus pegangin kucingnya, soalnya nggak boleh sampai masuk ke telinga airnya.
Karena kalau sampai masuk, waduh, bisa banyak penyakit karena dia tidak bisa untuk ngeluarin sendiri kayak manusia kan.
Biasanya sih jamur.
Beres mandi, waktunya makan siang.
Sedikit tips pemirsa, jangan beri kucing ikan mentah.
Karena ikan mentah rentan terkontaminasi bakteri atau parasit yang bisa saja membuat kucing sakit bahkan mati.
Yang dry food itu selalu tersedia, bahasanya unlimited.
Tapi kalau untuk makan yang ikan itu sehari satu kali ya Bang ya?
Satu kali, biasanya di siang hari.
Hei, dan jangan lupa untuk ajak mereka main, interaksi seperti ini supaya mereka dekat dengan kita dan bisa dibilang menghilangkan rasa trauma mereka.
Untuk mencukupi pakan lebih dari 300 kucing, tempat ini sedikitnya membutuhkan 12 kg makanan kucing kering dan 10 kg ikan atau ayam.
Dalam sebulan, Rumah Kucing membutuhkan dana operasional.
Sebesar 25 juta rupiah untuk mencukupi kebutuhan seluruh kucing.
Mulai dari makanan, obat, hingga keperluan berobat dokter.
Dana ini diperoleh dari donasi.
Namun tak jarang para relawan harus merogoh kocek pribadinya.
Salah satu kendala yang dialami para relawan adalah munculnya wabah yang bisa membuat kucing mati mendadak.
Seperti wabah panleukopenia.

7, ada yang 10, bahkan ada yang sampai.
27.

Dan itu dalam kondisi sehat ya.
Kucing sedang main kayak gini lincah.
Tiba-tiba murung, muntah.
Nggak lama beberapa dari situ sudah kaku dan sudah benar-benar nggak ada bernyawa lagi.
Di tempat ini ada sejumlah kucing yang mengalami luka permanen.
Seperti yang saya pegang ini.
Kakinya harus diamputasi akibat diikat kareng oleh orang yang tidak bertanggung jawab.
Wah, ini salah satu kucing yang bikin saya sedih ya.
Ketika datang ke sini Kati atau namanya nih kaki.
Dia kakinya dikaretin sama orang ya bang ya?
Karetin, terus kemudian ketika dibawa ke dokter harus diamputasi.
Kalau nggak ntar malah menyebar semakin jauh.
Ini kesian dia mau garuk-garuk tapi nggak bisa.
Kan kaki belakangnya nggak ada.
Untuk menjaga populasi kucing dan mencegah munculnya wabah rabies.
Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian DKI Jakarta menempuh sejumlah langkah pencegahan.
Hingga bekerja sama dengan para relawan.
Supportnya dalam bentuk apa?
Biasanya kami yang menyiapkan regulasinya.
Kemudian kami yang menyiapkan obat-obatannya.
Karena apa? Karena memang obat-obatan itu ada di bawah otoritas kami.
Nah, yang ketiga, mereka kawan-kawan menyiapkan tenaganya.
Menyiapkan menangkap kucing-kucingnya untuk disteril.
Mereka yang melakukan pengobatan-pengobatan ringan.
Merawat kucing tentu butuh komitmen dan juga biaya yang tidak sedikit.
Buat para pencinta kucing, namun belum bisa memelihara akibat keterbatasan waktu dan dana.
Bisa nih seperti saya.
Dalam waktu 6 bulan terakhir, saya rutin melakukan street feeding.
Atau memberi makan kucing-kucing liar di sekitar lokasi saya beraktivitas sehari-hari.
Abu. Nah, ini kucing yang emang biasa saya kasih makan ini di sekitaran kantor saya.
Dan saya biasanya tuh memang ngasih makan kucing seperti ini karena
Saya khawatir kalau saya memelihara di rumah, waktunya terbatas.
Jadi ya salah satu bentuk perhatian saya terhadap kucing-kucing liar.
Ya, street feeding seperti ini.
Mungkin bisa jadi contoh kalau yang mau.
Ternyata tidak mudah ya menjadi seorang penyelamat kucing.
Selain waktu dan tenaga, dibutuhkan dana yang tidak sedikit jumlahnya untuk merawat kucing-kucing tersebut.
Kalau yang baru mau mulai, ya bisa seperti saya.
memberi makan kucing liar
Memberi makan kucing liar di jalanan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.